Polisi kembali melakukan olah TKP lanjutan tempat penemuan mayat tanpa kepala di kawasan Semak Pantai Marina, Semarang.
Pencarian kepala ini dilakukan untuk membantu pengungkapan identitas mayat di saat proses uji DNA.
Masih menunggu hasilnya.
Olah TKP lanjutan pada Rabu siang difokuskan pada pencarian beberapa organ mayat yang hilang.
Seperti kedua tangan, kaki kiri, serta kepala.
Pencarian kepala lebih diprioritaskan untuk membantu penyelidikan mengungkap identitas mayat yang saat ini.
Masih menunggu hasil tes DNA dari Laboratorium Forensik Mabes Polri.
Penyelidikan sementara mayat tanpa kepala diduga kuat adalah Iwan Budi Prasetyo, warga Tembalang Selatan, Semarang. Kawulane kok, Ndak.
Yang bekerja sebagai ASN di pemerintah Kota Semarang.
Nanti apakah dipotong itu kan nanti akan ditentukan oleh tim laboratorium forensik.
Misalnya nih, misalnya di situ kan ada pisau.
Apakah tulang itu ada goresan.
Nah, itu kan nanti akan ketahuan setelah kita dapatkan hasil tertulis dari laboratorium forensik.